Dan bagaimana pernyataan dari pihak BCA? Kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Presiden Direktur BCA Jahja Setiaatmadja.
Selamat sore Pak Yahya.
Terkait gangguan satelit Telkom 1, Pak, berapa besar biaya yang digelontorkan BCA untuk pergantian biaya tarik tunai di ATM selain BCA saat ini?
Ya, pertama-tama terima kasih kesempatannya, Joy, dan kami atas nama direksi juga mohon maaf atas ketidaknyamanan dari nasabah kami dalam menarik menggunakan mesin ATM.
Jadi kalau untuk biaya yang kita perkirakan ya, karena waktu terjadi gangguan itu terjadi kenaikan dari 100 ribu transaksi di ATM bank lain menjadi 400 ribu pada hari Sabtu misalnya ya.
Jadi kami dengan memperhitungkan itu memperkirakan biaya yang akan kami kembalikan khusus untuk tarikan tunai sampai dengan tanggal 10 September itu diperkirakan 70 miliar rupiah.
Itu yang kita perkirakan.
Tentunya tergantung daripada realisasi penarikan tunai dari para nasabah kita di ATM bank lain.
Jadi ini untuk memudahkan nasabah dan agar.
Nasabah juga tidak dirugikan karena mereka adalah nasabah kita.
Baik, Pak Yahya, bagaimana dengan update terbaru mengenai perkembangan perbaikan ATM yang terdampak gangguan satelit Telkom?
Kapan kira-kira rampung dan bisa berjalan normal kembali?
Ya, terima kasih Joy.
Jadi sebenarnya yang terkena bukan hanya ATM saja, tetapi juga 126 kantor kas.
Namun 126 kantor tersebut sudah berjalan normal.
Karena kami mendahulukan.
Untuk perbaikan daripada 126 titik untuk redirect satelit, arahan satelitnya ya.
Dan itu sudah rampung semua.
Nah, sekarang tinggal kita berbicara sekitar 5.000 ATM yang memang harus kita pindahkan ke satelit lain.
Sementara ini kita perkirakan akan menggunakan dua satelit, yaitu Apstar dan juga satu lainnya adalah Telkom.
3S. Dan
Akan ada dua tim yang bekerja berbarengan untuk bisa membetulkan atau mengarahkan antena parabola di masing-masing lokasi ATM untuk mengarah kepada satelit yang baru ini.
Diperkirakan dua tim ini setiap hari bisa menyelesaikan sekitar 100 ATM masing-masing.
Jadi ada 200 per hari yang bisa kita selesaikan.
Mengingat bahwa secara fisik dua tim harus datang ke lokasi ATM.
Untuk mengarahkan kembali arah daripada antena parabola yang ada di sana.
Untuk mengarah lokasi baru.
Jadi kita perkirakan mudah-mudahan dalam 2 sampai 3 minggu seluruh 5.000 ATM ini bisa kembali normal.
Pak Yahya, dengan terjadinya hal seperti ini, apakah ini akan mengganggu kerjasama antara BCA dan Telkom ke depannya?
Saya pikir ini sebagai bukti bahwa.
Kita sekarang ini kan sedang mengalihkan ke Telkom 3S.
Intinya kita tetap melanjutkan kerjasama dengan Telkom.
Dan kita mengharapkan support Telkom untuk memberikan layanan yang baik.
Dan juga kita berusaha memberikan itu kepada para nasabah BCA.
Ya, bagaimana dengan kerugian yang akhirnya ditimbulkan begitu Pak dari terjadinya ini?
Apakah nanti ini akan menjadi revisi juga bagi perusahaan ke depannya?
Sementara belum kita pikirkan.
Yang penting adalah bagaimana memberikan kenyamanan kepada para nasabah kita.
Masalah kerugian bisnis seperti itu adalah hal biasa.
Dan nanti kita akan pikirkan kemudian untuk hal tersebut.
Baik Pak Yahya, terima kasih telah bergabung bersama kami sore ini di CNN Indonesia Business.